Akhir-akhir ini, sejumlah rumah sakit di Jawa Timur sering menunda penanganan atau bahkan menolak pasien COVID-19.
Tertundanya penanganan medis ini sering kali berujung pada kematian.
Pilihannya, pasien dilarikan ke rumah sakit yang ada di kota-kota besar seperti Surabaya dan Malang.
Kondisi ini sekaligus menunjukkan tak meratanya fasilitas kesehatan di Jawa Timur.
Alhasil, rumah sakit di Surabaya pun penuh.
Penuh karena kasus COVID-19 di Surabaya sendiri yang meningkat, sekaligus menerima rujukan dari luar kota.

Pasien pun harus antri, bahkan selama berhari-hari tertahan di instalasi gawat darurat atau IGD.
Bahkan tidak sedikit yang kesulitan mendapatkan rumah sakit rujukan.
Menolak pasien menjadi hal yang sering terjadi sekaligus pilihan dilematis para tenaga kesehatan.
Data Satgas COVID-19 pemerintah Provinsi Jawa Timur per 12.
Januari 2021, terdapat 9 rumah sakit di Surabaya yang ruangan ICU-nya penuh.
Sejumlah rumah sakit lainnya juga menyatakan penuh, di antaranya Rumah Sakit Vincentius Apollo atau RKZ dan PHC.
Nah, dalam seminggu terakhir memang beberapa kali kita terpaksa memang menolak pasien-pasien.
Yang memang membutuhkan perawatan yang kemungkinan besar harus masuk ICU.
Antrian di IGD selalu ada hari per hari, pasti selalu ada, karena ada saja pasien yang memang indikasi COVID.
Tapi tidak bisa kita masukkan karena di dalam masih penuh.
Nah, seperti itu. Jadi rata bisa sampai 6 pasien per hari.
Pasien-pasien yang dengan kebutuhan ventilator yang belum bisa kami terima.
Tetapi untuk katakanlah ada perlu high care unit tetapi tidak perlu ventilator, insya Allah masih bisa kita terima.
Nah, ini pun kami terutama kami prepare untuk dari unit.
Ruangan-ruangan yang lain yang kondisinya kadang-kadang memburuk.
Nah, kan nanti jadi salah kami dari dalam, tapi tidak bisa kita terima, tapi dari luar diterima.
Ini yang jadi dilema di tempat kami.
Kemudian di Rumah Sakit Universitas Airlangga sampai 13 Januari ICU penuh.
Dan masih ada 8 pasien di IGD yang menunggu antrian kamar.
Situasi ini semakin runyam karena sejumlah daerah okupansi ruangan ICU dan isolasinya.
Rumah sakit rujukan COVID-19 yang tak memiliki ICU pun ketar-ketir.
Belakangan, mereka semakin sering kedatangan pasien dengan kondisi berat.
Mereka kesulitan mencarikan rumah sakit rujukan.
Dampaknya, sejumlah pasien meninggal dunia karena terlambat ditangani.
Jelaskan kepada pasien. Kita berusaha merujuk.
Ya. Kalau pas dapat ya kita kirim.
Kalau tidak, kita jelaskan ke pasien.
Ini semua rumah sakit full. Bagaimana?
Kita ya akhirnya pasien itu kita
ini semua rumah sakit pun kita kirim
Semaksimal mungkin. Kalau sampai nggak
Mendapatkan rujukan ya.

Ya bisa.

Kolapsnya rumah sakit ini berbanding lurus dengan angka kematian di Jawa Timur.
Dari 1 sampai 12 Januari 2022.
Nyawa melayang karena COVID-19 di Jawa Timur.
Celakanya, ada manajemen rumah sakit yang mengaku.